Aku takut ganggu pikiran kamu gak?
Aku tahu pikiran kamu pasti lagi kacau banget.
Mama dan juga Radit.
Sebenarnya dari setiap musibah itu.
Ada hikmahnya yang bisa kita petik.
Ya, kayak yang sekarang ini.
Kita jadi punya banyak waktu untuk.
Sama lagi aku juga mikir kayak gitu.
Masa iya bersyukur di atas musibah?
Aku pikir kamu gak ada takutnya.
Orangnya berani speak up gitu.
Ya, contohnya kayak tadi deh.
Jadi aku kan dimarahin sama mama.
Nah, terus kamu ngomong untuk belain aku.
Oh ya, kalau itu kan emang seharusnya.
Istri itu ngebelain suami.

Tadi lagi Waktu kamu lagi hamil.

Kamu tuh pernah ngomong sama aku.
Kalau kamu gak mau deket sama aku.
Ya aku kan sebagai suami kaget dong.
Kalau itu aku juga nggak tahu ya.
Kalau deket-deket sama kamu tuh.
Mual gitu bawaannya.
Kayaknya aku waktu itu nggak bisa deh.
Cium bau keringet kamu.
Eh, kenapa lu?
Eh, kenapa sih? Kenapa?
Perasaan nggak bau deh.
Emang masih bau?
Gue mandi udah dua kali.
Pakai minyak wangi.
Ganti baju bahkan udah dua kali juga.
Masih bau ya?
Ah, Mbok, kebetulan.
Maaf, cium deh, masih bau nggak?
Enggak tuh, Mas.
Mas Rangga tuh selama ini baunya tetap harum kok, wangi.
Emangnya ada apa toh?
Tadi Tiara itu minta saya untuk ngejauh terus.
Dan dia setiap ngomong sama saya.
Selalu sambil tutup hidung gitu.
Saya cium gak ada bau sama sekali loh.

tapi udah dua kali lho
Pakai minyak wangi, ganti baju juga.
Non Tiara itu persis kayak zamannya si Mbok.
Dulu waktu hamil muda.
Ya kayak gitu tuh.
Suka nek-nek kalau bau.
Keringetnya suaminya si Bo.
Ya memang ada loh.
Piye to Mas Rangga ini?
Emang ada yang kayak gitu.
Jadi ya harap maklum aja.
Makanya jadi suami itu.
Tuh panjang sekali.
Kalau hadapi istri.
Yang lagi hamil muda.
Simbok mau beres-beres dulu ya.
Aduh, sorry banget gak?
Kamu bisa gak sih gak sambil nutup hidung gitu?
Aku udah mandi.
Aku udah ganti baju.
Aku udah pakai minyak wangi.
Masa iya masih bau sih?
Aku sampai bawa minyak wangi loh.
Kalau aku bantuin dia.
Nanti Tiara deket-deket aku malah mual.
Tapi kalau nggak dibantu,
Aduh, kesian gimana ya?
Itu Non Tiara muntah-muntah lagi ya?
Mbok tolong ke kamar mandi, tolong bantu Tiara.
Dipijit tengkuknya ya.
Soalnya kalau saya bantuin Tiara nanti yang ada malah makin mual lagi kalau deket-deket saya.
Ya ampun Non Tiara.
Kok tidur di sofa?
Nggak apa-apa sih.
Sebenarnya cari yang adem aja tempatnya.
Emangnya kamar nggak pakai AC?
Ya, aku ketawa sampai aku keluar air mata, tau gak?
Berarti kamu seneng ya ngeliat aku menderita?
Senang di atas penderitaan orang lain jadinya.
Waktu itu juga udah bilang sorry kok.
Yaudah, kali ini aku sorry lagi sama kamu.
Tapi aku bersyukur deh.
Aku bersyukur aku bisa memiliki kamu seutuhnya.
Dan kamu sebagai istri aku.
Enak aja, orang itu barusan suara perut kamu.
Aku tuh belum makan.
Tadi pagi juga aku belum sarapan.
Jadi ya wajar lah kalau.
Aku agak lapar gitu.
Ya udah kalau gitu kita cari makan di sekitar sini aja gimana?
Kita cari dulu ya.
Yuk, makan di mana?
Itu tuh, tuh.
Iya, mau nggak?
Putar balik dulu ya.
Anak yang paling cantik di dunia.
Om Ganteng pulang dulu ya.
Dih, GR banget sih lo.
Lo panggil diri lo sendiri ganteng.
Halu lo tuh udah tingkat dewa banget ya.
Bokap gue telpon gue berkali-kali tadi.
Yaudah, lo telepon bokap lo sekarang.
Kalau gitu gua pulang dulu ya. Oke.